Selain gencar menggunakan jejaring media sosial, kampanye Pilkada DKI Jakarta pun tidak lepas dari keberadaan figur-figur populer dan juga berpengaruh.
Lantas, siapa saja para influencer itu? Berikut laporannya.
Pertarungan pemilihan Gubernur DKI Jakarta telah memasuki masa kampanye.
Pergerakan para pendukung masing-masing pasangan di media sosial pun semakin masif.
Peranan influencer atau orang yang sangat berpengaruh di media sosial tentunya turut berperan dalam meraup dukungan publik.
Rustika Herlambang, Direktur Komunikasi Indonesia Indikator menyatakan,
Unggahan influencer di media sosial akan berpengaruh karena orang bisa membentuk persepsi di media sosial.
Sebut saja komposer ADMS yang menjadi pendukung pasangan Ahok Jarot.
Ini terlihat dalam berbagai cuitannya yang berisi dukungan terhadap sosok maupun kinerja Ahok.
dengan memiliki lebih dari sepuluh juta penonton
Juta pengikut, banyak yang meretweet tulisan yang diposting komposer ternama di Indonesia ini ketika memposting dukungan terhadap Ahok Djarot.
Untuk pasangan Anies Sandi, ada penyiar dan komedian Pandji Pragiwaksono.
Selain menjadi bagian dari juru kampanye Anies,
Ia juga sebagai influencer yang secara masif menunjukkan dukungan kepada pasangan Anies Sandi.
Bagaimana dengan Agus Silvi?
Pasangan Agus Silvi tampaknya belum memiliki pendukung influencer di media sosial.
Namun dari banyaknya percakapan di media sosial, Agus Silvi tak jarang mendapat perhatian netizen dan menjadi trending topik dalam beberapa isu.
Media sosial memiliki fungsi strategis dalam politik, terlebih dalam Pilkada DKI Jakarta.
Media sosial dijadikan kanal utama untuk menggait para pemilih pemula dan kelas menengah di Jakarta.
Di samping itu, menurut Jose Rizal, pendiri lembaga survei Politika Wave,
Kedua segmen ini juga merupakan social influencer.
Yang dapat mempengaruhi pemilih lain di luar segmennya. Honesty, CNN Indonesia.